Beralih ke informasi lain, setelah 13 hari Badan SAR Nasional akhirnya memutuskan menghentikan operasi pencarian korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Ya, meskipun demikian, Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT mengatakan pihaknya akan melanjutkan pencarian cockpit voice recorder atau CVR pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Keputusan penghentian pencarian korban pesawat Lion Air JT610 PK-LQP yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat ini berdasarkan hasil evaluasi pada hari terakhir pencarian.
Dalam evaluasi, Basarnas menunjukkan sudah tidak ada lagi temuan korban.
Meski operasi ditutup secara terpusat, kantor SAR Jakarta dan Bandung bisa melakukan operasi pencarian jika ada laporan dari masyarakat tentang temuan korban di perairan Tanjung Pakis, Karawang.
Sudah perpanjangan yang kedua dari 7 hari menjadi 10 hari menjadi 13 hari.
Tolok ukur perpanjangan adalah penemuan korban.
Hari ini tadi kita cek ke lapangan, sampai saat ini juga nihil.
Jadi berdasarkan pantauan tersebut, kami dari tim SAR Basarnas Pusat mengambil keputusan.

Operasi SAR ini secara terpusat itu disudahi atau ditutup.
Meski pencarian korban dihentikan, Ketua Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT mengatakan.
Pihaknya masih mencari bagian black box yang belum ditemukan, yaitu cockpit voice recorder atau CVR.
Sejumlah peralatan seperti ROV, pinger finder atau alat penangkap sinyal ping dari black box ini.
Akan digunakan dalam proses pencarian, dibantu sejumlah kapal, salah satunya milik BPPT.
Pencarian CVR ini adalah untuk melengkapi proses investigasi.
Yang akan dilakukan oleh KNKT guna mengetahui penyebab pasti jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Tim kami akan tetap mencari black box semampu kami.
Kami belum tahu sampai kapan pencarian ini bisa kami lakukan.
Tentunya juga kami harus juga nantinya berpikir masalah biaya.
Karena biaya pencarian black box ini cukup masif dan.
Melibatkan banyak equipment-equipment yang kita datangkan baik dari dalam negeri maupun dari luar negeri.
Kita tetap berlangsung ya, lakukan. Saya akan minta kepada KNKT untuk menganalisa.
Kalau saya lihat dari informasi yang diperoleh dan FDR itu sudah ada.
Sebenarnya KNKT juga bisa.
Memberikan suatu kesimpulan tertentu.
Tetapi tidak lengkap. Nah, oleh karenanya kita tetap akan mencari CDR tersebut.
Sudah, kalau itu sudah kita klarifikasi.
Selama 13 hari operasi pencarian,
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI, Polri, Kementerian Perhubungan, KNKT,
Dan pihak yang terlibat telah berhasil menemukan sejumlah korban maupun serpihan pesawat.
Hingga saat ini, total 196 kantong jenazah yang sudah diserahkan kepada pihak DVI Polri.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Kepala Basarnas pun berharap.
Dari total kantong jenazah yang berhasil diserahkan,
Bisa meliputi total manifest pesawat yang berjumlah 189 orang.